Ya, kalau dilihat dari pernyataan dari mahasiswa HMI begitu ya, mungkin benar juga, salah nih Saud.
Saud salah, mungkin seperti itu karena kan dia mencontohkan beberapa nama tadi juga begitu ya.
Atau sama benarnya ya? Karena beberapa emang sudah ada vonis pengadilan. Tapi yang dikatakan mahasiswa tadi juga tidak salah ya.
Harusnya fair ya begitu ya, tidak boleh generalisir.
Baik, ada beberapa nama memang itu yang maksud Hera kan ya.
Tetapi siang tadi, Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Saud Situmorang meminta maaf kepada Himpunan Mahasiswa Islam atas pernyataannya di sebuah acara salah satu stasiun televisi itu.
KPK juga berencana melakukan pertemuan dengan HMI untuk bersilaturahmi.
Dan berikut pernyataan Saud Situmorang.
Saya selaku pribadi tidak bermaksud menyinggung HMI maupun lembaga lain sehingga menimbulkan kesalahpahaman.
Ataupun kesalahan persepsi.
Untuk itu, saya mohon maaf atas pernyataan saya tersebut.
Sekali lagi saya ulangi, saya mohon maaf atas pernyataan saya tersebut.